Adi itu teh, Kang Tos?
Nanti aja saya kasih tahu ya.
Kalau misalkan teh kamu udah selesai.
Pekerjaan kita di kebon.
Itu kan sudah tidak terlalu repot.
1 jam, 2 jam.
Jadi banyak waktu untuk ngajarin anak-anak untuk ngaji.
Sejak kemarin teh gak kelihatan.
Anak buahnya juga.
Gak berkeliaran lagi di kebun.
Jadi mereka yang menyuruh kamu untuk melenyapkan Asih.
Asih benar selama ini.
Apa yang telah kita perjuangkan dalam hidup ini.
Sekarang kita tidak bisa apa-apa lagi.
Kita kerja pada orang lain.
Kita tidak punya lagi lahan.
Kalau kita bersatu, pengusaha itu pasti tidak akan mampu menggusur sisa tanah yang masih ada, Kang.
Mereka bisa masuk kalau perpecahan berasal dari warga.
Cidahu sendiri. Mereka ingin melenyapkan.
Kan Asih. Akang pikir mereka kawan. Kang Ujang. Neneng pulang.
Nanti Ciraos teh.
Khususnya TKW yang dari Hong Kong, Korea, Malaysia, atau juga model dari Thailand. Rambutnya di.
Pasti bahasa juga bahasa Inggris atau Mandarin.
Sayang, mereka teh lupa dengan bahasa Sunda.
Coba kalau Juhaya kerja di Hongkong.
Pasti di chat juga.
Idan kenapa ya?
Kayak orang sedih.
Kenapa bapak teh belum ke musola?
Sekarang sudah mau maghrib.
Semuanya pasti good good aja.
Santai aja teh, Kang.
Semuanya teh pasti aman sama Neneng.
Ada apa, Pak?
Kamu tidak sholat maghrib?
Neng teh lagi datang bulan, Pak.
Jadi nggak sholat.
Sudah menyiapkan makan malam.
Nanti Neng ke sana.
Bu Yola orangnya pinter banget.
Yang namanya guru memang harusnya pintar.
Tenang.
rupanya waktu itu ciwannya nunggu secara kacau
Bagus. Tapi
Kiosnya teh dijual lagi aja lah.
Daripada nggak dipakai.
Menjual itu lebih mudah daripada membelinya.
Kalau dalam bulan ini Akang nggak dapat uang.
Kiosnya kita sewakan saja sama orang.
Lumayan ada pemasukan.
Tidak ngomong yang aneh aneh lagi kan?
Tapi kamu tidak terpengaruh, kan?
Kamu tahu Tante Neneng kan pulang?
Dulu Tante Neneng pakaiannya tidak seperti itu.
Dulu Tante Neneng.
Santun, pakaiannya sopan.
Kalau sekarang bukan contoh yang baik.
Kamu tidak suka kan cara berpakaian Tante Neneng itu?
Bapak banyak ngomong begini tidak cerewet kan?
Bos lagi bikin surat cinta.
Surat cinta buat siapa?
Kasih Kang Bos.
Kamu teh ini kenapa?
Kamu mau belajar bikin surat cinta?
Ari Encuy surat cinta buat siapa tukang bos?
Kamu datangin setiap warga ke rumahnya masing-masing.
Kasih informasi ke mereka.
Kalau kita teh mau buat pengajian untuk baca Al-Quran buat anak-anak.
Yang ngajar teh saya dan gratis, tidak dipungut biaya sepeser pun.
Nah, ini eksekusi pertama kita.
Nanti aja saya kasih tahu ya.
Kalau misalkan teh kamu udah selesai kerjaan tugasnya.
Pekerjaan kita di kebun itu kan sudah tidak terlalu repot.
Jadi 1 jam, 2 jam.
Waktunya tidak lama.
Jadi banyak waktu untuk ngajarin anak-anak untuk ngaji.
Sejak kemarin teh gak kelihatan.
Anak buahnya juga.
Nggak berkeliaran lagi di kebun sama di sini.